Mas gak suka kalau dia berhubungan sama Reva.
Masa dia bilang kalau.
Tukang gali kubur.
Gak etis banget tuh orang.
Aku juga nggak setuju.
Tapi kamu bilang katanya dia orang yang baik.
Lah, itu kan kata mamanya.
Dia itu anak yang baik.
Setelah aku kenal, aku lihat sendiri.
Ya memang sifatnya kayak begitu, Mas.
Tapi kan aku gak mau Reva itu jadi benci sama aku.
Karena aku ngelarang Reva untuk pacaran sama Boy.
Aku gak mau hal itu terjadi.
Nah, setelah Mas kenal
Sama Boy sendiri.
Mas nggak suka sama.
Gak mau kayak gitu.
Itu tuh, Pi. Aduh, anggun, cantik, feminim. Aduh, cantik luar biasa. Aduh, kalau anak saya mah nggak usah diragukan lagi, Pak. Lihat.
Si Boy jelas ganteng, gagah banget. Berarti mamanya Boy nggak tahu kalau Boy dekat sama Reva.
Maksudnya? Papi lihat deh, mereka tuh cocok banget tau kan, ya kan? Setuju kan? Ya kan? Iya kan?
Aduh papi, sebenarnya nih ya, saya jujur deh sama papi. Duh, saya nggak pakai malu-malu lagi deh.
Sebenarnya saya kepengen banget ngejodohin anaknya papi sama anaknya saya, Pi.
Aduh, Papi jadi nular. Kenapa sih, Pi? Papi kok nggak seneng?
Ah, ya. Papi, mereka cocok loh. Si Boy ganteng loh, Pi.
Ya udah deh, kalau papi nggak seneng sama anak saya bilang aja. Bukan, bukan, bukan.
Mereka kan masih remaja. Jadi biarkan aja mereka nanti menentukan pilihan sesuai dengan
Mereka masing-masing. Oh, gitu ya, Pi. Tapi kita nih sebagai orang tua, kita nih sebagai orang tua.
Gak ada salahnya kalau kita mengarahkan anak-anak kita itu kepada.
Kemauan kita. Ya bukannya memaksa sih, tapi kan gak ada salahnya. Nanti suatu saat mereka juga.
Akan sadar karena semuanya demi kebaikan anak-anak kita. Hah, cocok. Aduh, cantiknya, aduh, gantengnya.
Gimana sih, Boy? Masih belagu? Masalahnya bukan gitu.
Sensei. Tapi Mondi yang sok mimpin di geng serigala malah jadi sahabatan sama si
Lu takut kalah sama dia? Lu bukan murid-murid gua. Buat apa kalian latihan di sini kalau kalian
Tantang si Mondi satu lawan satu. Kalau kalian sampai kalah, ya masih kalah.
Emang bener, dia jago banget. Iya, Be, beneran. Buktinya kita bertiga aja, Boy, Ian, Haikal, kalah sama dia sendiri.
Iya, Be. Dia itu emang guru karate. Kayaknya dia dipanasin deh.
Iya, benar benar benar. Kayaknya cecunguk itu emang mau kita babak belur deh, Kal.
Percuma kita tur bareng, pakai acara malam keakraban lagi.
Anak serigala itu nggak bisa diajak berteman. Sampai kapan pun mereka tetap musuh.
Eh, Gis. Lo gak usah bawa-bawa geng deh. Ini tuh urusan personal, tau gak?
Iya, men. Ini urusan personal. Lagian emang si Rio-nya aja tuh yang kurang ajar banget.
Udah tolongin keluar dari penjara, udah tolongin pengen digebukin sama anak geng motor lokal.
Masih aja nggak tahu terima kasih. Pakai bawa-bawa guru karatenya segala lagi.
Nah, Dean, dia kan sendirian. Kita keroyok aja rame-rame.
Nah, nah, nah, nah. Bana tuh kata si gendut si kentung itu yang ini.
Gimana kalau kita saja cari momen yang
Sangat tepat. Sejago-jagonya orang ya. Kalau udah dikeroyok rame-rame nih, pap, pap, pap.
Bakalan kalah alias metong mati.
Hah? Kita tuh anak motor. Kalau lo emang laki-laki,
Eh, lo laki-laki bukan?
Laki-laki jantan ya, Ambo. Kalau laki-laki, kita harus berani fight sendiri.
Yang pasti sih gue mau giat lagi latihan silat.
Kelamaan, Kal, kalau pakai cara itu mah. Lu pengen cara yang simple, praktis dan cepat deh.
Hah? Nanti biar gue mintain jimat sama engkong gua. Engkong gua kan jawara tuh.
Apaan sih, Yan? Pakai jimat-jimatan segala. Musrik lo tau gak?
Kalau mau minta tolong apa-apa tuh sama Allah. Rasul kita aja gak pakai jimat-jimatan.
Kan biar sim.
Ini terakhir kalinya lo manfaatin nyokap gue buat deket deket sama gue.
Kalau lu ngulangin lagi, gue gak akan segen-segen bilang sama nyokap gue kalau lu tuh sebenarnya.
Tante, makasih ya udah ajak Adriana untuk iklan lagi bareng sama Tante.
Ah, kamu tuh emang cocok. Lagian klien tuh suka banget sama kamu tahu.
Ah, ya udah kalau begitu. Yuk.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu. Lupa. Biar hubungan kita semuanya cepat akrab, gimana kalau Papi Bey dan Adriana saya undang dinner makan di rumah saya. Oke?
Hati-hati sayang. Hati-hati Papi. Terima kasih Papi.
Tadi Mas bete banget. Masa bos kamu nyuruh Mas jodohin kamu sama si Boy?
Ya iyalah, Mas. Mas juga ngapain datang? Kalau Mas nggak datang kan ini nggak akan terjadi.
Toh Tante Marisa juga nggak tahu kalau Mas B itu adalah suami aku, ya kan?
Gak salah dong dia.
Iya sih, tapi si Boy itu bukan orang yang dekat sama si Reva yang anak motor itu. Dia kan orangnya?
Iya, dia orangnya.
Mas nggak suka sama dia. Mas nggak suka kalau dia berhubungan sama Reva. Orangnya songong, nggak tahu sopan santun. Masa dia bilang kalau Mas ini kayak tukang gali kubur.
Gak etis banget tuh orang.
Ya iyalah, Mas. Aku juga nggak setuju.
Tapi kamu bilang katanya dia orang yang baik, ya kan?
Lah itu kan kata mamanya, dia itu anak yang baik. Setelah aku kenal, aku lihat sendiri ya memang sifatnya kayak begitu, Mas, agak nggak sopan.
Tapi kan aku gak mau Reva itu jadi benci sama aku karena aku ngelarang Reva untuk pacaran sama Boy. Aku gak mau hal itu terjadi.
Nah, setelah Mas kenal sama Boy sendiri, Mas nggak suka sama.